Terus diguyur hujan, Sungai Enim di Kabupaten Muara Enim meluap.
Mengakibatkan ratusan rumah warga terendam.
Banjir juga membuat akses jalan di wilayah itu lumpuh total.
Ratusan rumah warga di Dusun Tanjung Enim dan Desa Lingga,
Kabupaten Muara Enim terendam banjir.
Banjir luapan sungai ini kerap terjadi saat hujan deras mengguyur dengan waktu yang lama.
Banyak barang dan peralatan milik warga yang tidak sempat diselamatkan.
Banjir membuat aktivitas warga dan pengguna jalan terganggu.
sekonomi kabupaten muar enim yang membuat hal ini ber seribu sembilan ratus sembilan puluh empat dan dua ribu dua puluh dialog agar
Itu sampai ketinggian, sampai orang dewasa itu berapa jam?